Jika Anda bingung mencari tempat wisata yang aman sekaligus dapat memberikan pendidikan kepada anak-anak,
Wisata Waterplay Chenoa di Kabupaten Blitar mungkin bisa menjadi pilihan Anda.
Di tempat ini selain murah, wisatawan khususnya anak-anak juga dapat bermain sekaligus belajar.
Penasaran dengan lokasi wisata ini? Berikut liputannya.
Inilah lokasi wisata waterplay Cenoa yang terletak di Desa Kedawung, Kabupaten Blitar, Jawa Timur.
Untuk wahana wisata baru ini didirikan di ujung utara Blitar untuk menjaring pengunjung agar tidak perlu ke kota Blitar untuk sekedar mengisi libur akhir pekan.
Karena di daerah kabupaten sini kan minim akan hiburan kan, Mas.
Soalnya hiburan orang-orang semua pada ke kota.
Mau hiburan, kolam, mau ada live musik, nongkrong, dan lain sebagainya, orang-orang ke kota. Jadi.
Wisata baru ini bukan hanya sekedar menawarkan hiburan semata, tetapi juga edukasi untuk anak-anak.
Seperti kolam renang dengan ribuan bola warna-warni.
Di kolam ini pengunjung, terutama anak-anak, dimanjakan dengan aneka bola mainan di kolam sambil belajar.
Lokasinya bersih, terus untuk tempat renangnya ada bolanya, itu kan membuat anak senang.

Pengelola juga menyediakan hiburan musik di setiap akhir pekan.
Pengunjung tidak hanya bergoyang, tetapi juga bisa bersuah foto di bawah lautan payung cantik.
Dan tidak pelak, lokasi ini pun menjadi idaman bagi pecinta gaya ala model.
Lokasinya bagus, di sini.
Ada tempat payung berwarna-warni, jadi kita selfie.
Bagi pengunjung yang sekaligus penggemar film.
Wahana ini juga menawarkan.
Menawarkan film empat dimensi yang bisa mengasah adrenalin dengan aneka tantangan dalam sejumlah film petualangan.
Dengan tarif yang cukup terjangkau.
Wahana ini bisa diakses berbagai kalangan yang ingin menikmati liburan akhir pekan.
Para pengunjung hanya merogoh kocek Rp5.000 saja untuk hari biasa dan Rp7.500 untuk akhir pekan.
Sementara untuk menikmati film empat dimensi.
Hanya perlu membayar Rp10.000 saja untuk dua film petualangan sekaligus.
Meski baru dibuka,
Tetapi lokasi ini nyatanya mampu menyedot.
Lebih dari 1.500 pengunjung di tiap akhir pekan.